Wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat.
Apa itu market code of conduct yang memang sudah ditunggu-tunggu oleh peserta pasar.
Khususnya pasar keuangan yang bertransaksi di valuta asing.
Jadi ini sebetulnya pasar itu sudah memiliki standar.
Tetapi belum yang secara umum berlaku kepada seluruh bank devisa.
Jadi kami mendapatkan mandat dari Gubernur Bank Indonesia.
Untuk menyusun dan menetapkan Indonesia Forex Market Code of Conduct.
Yang akan di launching pada hari Senin nanti tanggal 26 Mei 2014.
Kemudian hari akan berlanjut juga dengan transaksi money market.
Yang simpan pinjam dana.
Lalu juga akan berlanjut dengan transaksi fixed income securities.
Pada tahap awal kita memberlakukan untuk kepada bank devisa.
Dan ini akan menjadi acuan buat seluruh peserta pasar.
Yang pada intinya nanti kita akan melihat siapa itu peserta pasarnya.
Lalu peserta pasar itu sendiri.
Di level mana yang wajib tahu? 7.
Bab di sini mengatur prinsip-prinsip dalam transaksi.
Dan prinsip-prinsip dalam kita berperilaku.
Dan juga berinteraksi dengan seluruh peserta pasar.
Yang bab pertama intinya bicara mengenai tujuan, cakupan, dan sasaran.
Yang bab kedua bicara mengenai kepatuhan, pengaduan, arbitrase, dan pelanggaran.
Bab 3 kita mendefinisikan siapa yang dimaksud dengan pelaku pasar.
Nah, di bab 4, 5, 6 baru mulai mengatur mengenai bagaimana panduan terhadap perilaku.
Di bab 4, panduan dan pengawasan perilaku serta etika bertransaksi.
Lalu di bab 5 kita bicara mengenai proses bertransaksinya.
Di bab 6 kita bicara pemisahan kewenangan.
Front dealing room yang bertransaksi, middle office yang melakukan risk management.
Apa sih tujuannya kita membuat Code of Conduct?
Kita mulai dengan bagaimana mengatur perilaku dan meningkatkan disiplin.
Serta integritas pelaku pasar di pasar keuangan Indonesia.
Jadi udah ada lesson learn-nya, jangan sampai kejadian di Indonesia.
Membuat uniformity dan bagaimana mengatur standar perilaku dan juga integritas pelaku pasar.
Di sini ditegaskan bahwasanya ini menuju ditujukan juga kepada manajemen senior.
Itu termasuk di dalamnya Board of Commissioners.
Dalam hal ini ada divisi, grup yang handle pekerjaan yang terkait dengan pasar keuangan sehari-hari.
Jadi tidak bisa hanya divisi maupun grup yang menghandle dealers dan juga para traders.
Tetapi ini merangkum, mencakup, ditujukan juga adanya tanggung jawab dari top level.
Dalam hal ini BOC dan BOD, Dewan Direksi dan Dewan Komisaris.
Kita melihatnya satu dari prinsipalnya dulu.
Prinsipal dalam hal ini yang mewakili institusi, Pak.
Bisa perbankan. Dalam hal ini kita akan memulai dari Bank Devisa yang jumlahnya kurang lebih 74.000 miliar.
Dan juga money brokers yang memang terkait dengan transaksi di dealing roomnya perbankan.
Lalu saya ulangi kembali mengenai manajemen senior adalah pejabat pelaku pasar seperti
Dewan Komisaris, Dewan Pengawas, Dewan Direksi, serta anggota pimpinan.
Yang memiliki fungsi pengawasan institusi secara keseluruhan.
Sebagaimana diatur oleh PBI tentang GCG.
Dan juga manajemen senior itulah yang memang selama ini bertindak mewakili prinsipal dan money brokers.
Yang ketiga manajemen. Nah, ini setingkat di bawah senior manajemen.
Nah, inilah level-level divisi dan grup yang memimpin satuan kerja.
Tapi juga middle dan back.
Dalam hal ini, kalau front pasti ibu-ibu tahu itu yang diarah di link room.
Dan juga dengan jajaran living roomnya.
Sedangkan back office yang melakukan settlement.
Yang melakukan penyelesaian transaksi.
Apakah settle rupiah, settle US dollar, valuta asing lainnya.
Maupun juga kalau di bond settle surat berharganya.
Nah, itu dilakukan oleh teman-teman di back office.
Di tengah-tengah ada middle office yang mengatur.
Dan juga menentukan mengenai besaran-besaran manajemen risiko.
Di antaranya market risk, lalu limit-limit kepada counterpart.
Nah, ini juga terkena kepada peraturan ini.
Intinya adalah front, back, dan middle office yang punya fungsi pengawasan.
Dia bertanggung jawab terhadap karyawan yang terlibat.
Dan melakukan transaksi keuangan.
yang secara langsung berhasil diperlukan oleh bank dan middle office
Pasar keuangan siapa yang dimaksud?
Jelas bukan equity, Pak, karena Bank Indonesia mengaturnya adalah
Yang terkait dengan nilai tukar dan suku bunga.
Oleh karena itu, di sini yang akan tercakup menjadi sasaran adalah
Pasar valas, pasar uang, bonds atau surat berharga di Indonesia.
Walaupun kita memulai 26 Mei nanti dari pasar forex-nya, Pak.
Karena pasar forex inilah yang pada saat sekarang.
Penting sekali untuk bisa mendukung pertumbuhan Indonesia.
Makanya penting sekali kita memulai dari pasar valuta asing.
Di mana member kita ini adalah bank devisa.
Buat gambaran, total bank devisa ada 74.
Tetapi yang aktif, agresif, dan juga frekuensi tinggi sekitar 19-20 bank.
Tentu saja dengan Code of Conduct ini pelaku pasar.
Kita melihat satu, dia paham ketentuan.
Dalam bertransaksi di pasar keuangan.
Menerapkan standar profesionalisme yang tinggi.
Sesuai dengan best market practices yang ada untuk setiap produk.
Ada lagi money market atau pasar uang antar bank.
Simpan pinjam rupiah, simpan pinjam dolar, ya kan.
Yang retail maupun juga yang non retail, ya toh.
Selain yang apa namanya Pak tadi yang tertulis.
Dan pasalnya, tapi prinsip-prinsip.
Yang tertulis maupun yang berupa spirit.
Yang memiliki kekuatan hukum yang baku.
Tetap mengacu kepada kekuatan hukum positif.
Dan bagaimana arbitrase maupun kalau ada pelanggaran.
Pasar keuangan yang sempurna itu.
Tercipta dari adanya kepatuhan pelaku.
Semua kebijakan dan prosedur internal.
Perundang-undangan yang berlaku.
Market Code of Conduct juga mengatur
Tatanan kebijakan pengaduan dan arbitrase.
Jadi kalau ada arbitrase ke mana?
Bukan berlaku kepada seluruh perbankan.
Kalau yang tanggal 26 diumumkan.
Materialitas klaim yang dapat diproses. Dalam artian.
Besarannya cuma 5 juta rupiah.
Mesti ada dong azas materialitasnya.
Lebih lanjut, apakah itu.
Maju ke polisi kan, kalau dia bisa settle di tengah kan.
Apa namanya, ke keluarga. Jadi kami akan tentukan.
Lalu, hasil akhir yang dikeluarkan.
Merupakan rekomendasi yang final.
Sekali sudah kami rekomen itu final.
Begitu, Pak. Dan di awal kita akan bilang.
Itu tidak ada banding-bandingan.
Lalu apabila terjadi indikasi
Pelanggaran terhadap Code of Conduct ini.
Itu dapat memberikan pernyataan terjadi.
Atau tidaknya pelanggaran tersebut.
Nah, sanksi terhadap pelanggaran.
Ini bab 3 khusus mengatur.
Pelaku pasar harus bertanggung jawab.
Lagi-lagi Pak, Code of Conduct.
Kode yang mengatur perilaku.
Bertingkah laku or bertransaksi.
Pelaku pasar bertanggung jawab.
Terhadap perilaku dari semua karyawannya.
Di sekitar billing room ternyata nggak diatur.
Jelas harus jaga rahasia. Tadi saya udah bicara.
Dan juga jangan, oh ya memang tidak semua orang punya akses ke dealing room.
Prinsip-prinsip dalam bertransaksi ada di sini.
Nah, per 26 Mei nanti.
Melakukan transaksi di pasar keuangan itu harus dilaksanakan.
Yang menyangkut kepada 74 bank devisa.
Rekomendasi dan ketentuan-ketentuan yang terdapat dalam
Code of conduct ini umumnya mengatur.
Tapi kami menyadari Prinovis nggak bisa sendirian.
Transaksi pasar keuangan yang baik serta tetap
Menjaga prinsip kehati-hatian perbankan.
Adanya ketegasan dalam bank.
Nah, di sini kita rinci apa sih.
Prinsip-prinsipnya kalau dealer ngedeal.
Punya kewenangan melakukan settle.
Ya kan uangnya bank yang ngedeal dia.
Dealer tidak diperkenankan memiliki peranan ganda.
Apalagi juga dia bisa mempengaruhi.
Antara front dengan back.
Ya monggo, tapi ini kan uangnya bank yang dikeluarkan.
Banyak nih karena intinya terminologi.
Ya, itu aja Pak yang saya sampaikan. Terima kasih. Terima kasih Pak.